Pade, Positai.
Tadi orang tuanya si Said dateng.
Lantaran ditelepon.
Katanya si Said kagak betah di sini.
Lagian kan kalau misalnya Said pergi kan.
Minimal saingan Haikal berkurang.
Ya ilah Pakde, bukan begono.
Ini menyangkut nama baik pesantren.
Anta apa kata dunia?
Kalau ada santri yang baru sehari aja udah kagak betah.
Membeli kain katun.
Dijahitnya di Pamulang.
Yang mulia dasantun.
Said nggak betah.
Ya, Musanya jangan pulang dong.
Kan kita berdua jadi kangen tau.
Siapa yang nemenin kita?
Siapa yang jajanin kita?
Siapa yang jadi bos kita?
Coklatnya nggak dapet lagi.
Rem mobil nggak bisa diinjak tuh.
Kebawaan kali, Ustadz.
Kalau kebawaan megang hidung dong.
Mulut Pak Ustadz tuh bau banget.
Jadi perih di mata saya. Ya.
Ini lagian Pak Ustadz.
Habis makan merica ya?
Yo, makan merica enak aja.
Makan rawi tahu.
Saya jangan pulang.
Mendingan gini aja, Bos Said.
Bos Said taruh tasnya terus ikut kita berdua ke aula.
Nanti tuh Musa itu seneng banget.
Gak bakal mau pulang.
Iya Said, bener tuh kata Lukman, kata Indra.
Ini ikut ke aula aja ngapain sih pulang?
Alhamdulillah gitu dong.
Apa nabrak mah tiang listrik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Masya.
Penampilan ceramahnya bagus banget.
Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kita baru bisa baca surat Al-Fatihah.
Maka sampaikan surat Al-Fatihah tersebut.
Dari Sabang sampai Merauke ke seluruh Indonesia.
Bahkan kalau kita cuma bisa baca kalimat.
Maka sampaikan kalimat itu di mana pun kita berada.
Jadi dakwah harus mulai dari yang gampang-gampang.
Meski cuma satu ayat yang kalian sampaikan kepada orang lain.
Itu artinya kalian sudah memberikan kontribusi dalam berdakwah.
Sepertinya Ustadz, saya udah tahu nih.
Siapa yang akan saya ajak ke undangan?
Dan akan menyampaikan ceramah sebagai dai cilik.
Yang pasti saya nggak bisa mutusin sendiri, Ustadz ya.
Bagaimanapun saya harus berdiskusi.
Dengan ustadz dan ustazah yang lain.
Baik, anak-anakku semua.
Kalau begitu untuk penilaian nanti akan diakumulasikan.
Dengan hafalan surat kemarin.
Dan dengan tes membaca Al-Quran setelah sholat Isya nanti ya.
Ini masih ada satu lagi.
Said beli alpukat di warungnya Pak Haji Mali.
Tetap semangat dan tunjukkan yang terbaik.
Baik Said, silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Demikianlah ceramah singkat dari saya ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mari kasih tepuk tangan untuk Said.
Siapa dulu ustadznya?
Ustadz Musa yang mulia dasar.
Ustadz Ridwan juga.
Baik, itulah tadi beberapa peserta dari teman-teman kita.
Berhubung waktu kita mendekati waktu sholat maghrib.
Maka kita akan break dulu untuk sementara ya.
Sekarang kita sama-sama semua untuk sholat berjamaah di masjid.
Dan nanti setelah sholat maghrib dan sholat isya.
Kita akan kembali ke aula untuk tes seleksi pidato dan tes membaca Al-Quran ya.
Akhir kalam, assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hawanya mah kalau lagi tengah malam gini iseng jadinya.
Orang pugu lagu teman kagak apa kagak.
Kalau di dapur enak ada yang bikinin kopi.
Hah, lah dah.
Mana gerbang belum ditutup lagi.
Maaf Pak, ganggu nih Pak.
Saya mau ngejemput Said, Pak.
Jemput si Said. Emang kenapa si Said, Pak?
Tadi siang tiba-tiba dia telepon saya.
Dia bilang katanya nggak betah, Pak.
Makanya minta dijemput.
Ya udah Pak, langsung aja tengokin.
Takut bocah nungguin.
Makasih ya, Pak ya.
Waduh, udah dibukain ini mah.
Masa ilok kagak betah?
Positai.
Tadi orang tuanya si Said dateng.
Lantaran ditelepon.
Katanya si Said kagak betah di sini.
Ya bagus itu.
Lagian kan kalau misalnya Said pergi kan.
Minimal saingan Haikal berkurang.
Ini menyangkut nama baik.
Pesantren Kunanta.
Kalau ada santri yang baru sehari aja.
Udah kagak betah.
Wah, kadang-kadang Pak Satpam ngomong bener ya.
Bagaimana dong?
Kalau sampai nanti masyarakat tahu.
Di pesantren Kunanta ada anak yang gak betah.
Akan berakibat buruk.
Itu Pak De.
Kita harus membangun citra yang baik.
Eh, sekarang di mana orang?
Di sono dia mau nyusulin ke kamar.
Ayo. Ilah pakai nanya.
Untuk keseluruhan penampilan kamu ya, Dot.
Cara mengajinya itu kurang di pitch controlnya aja.
Tapi untuk keseluruhan.
Aku sih yes.
Nggak tahu kalau Mas Arman.
Arman siapa, Ustadz?
Arman Maulani kan?
Itu yang di acara pencarian zakat itu.
Untuk Dodot, oke.
Untuk Dodot silakan kembali ke tempat duduknya.
Selanjutnya kepada Said.
Kami persilakan untuk maju ke depan.
Ya, silakan. Semangat ya, Said.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Buat para pak ustadz dan teman-teman semua.
Aku mau minta maaf kalau selama aku mondok di sini tuh.
Banyak bikin kesalahan.
Aku suka bikin onar.
Aku juga mau minta maaf kalau banyak teman-teman yang nggak suka aku mondok di sini.
Aku mau pamitan ke kalian semua.
Jadi bos siapa?
Yang ngasih coklat siapa?
Iya Pak, maaf Pak Satpam.
Saidnya di mana ya, Pak?
Ah, saya denger nih.
Bapak mau jemput Said ya untuk pulang.
Sebenarnya Said itu anak yang baik.
Anak yang cerdas.
Bahkan dia pandai mengaji.
Saya aja bangga banget.
Bukan orang tuanya juga.
Justru saya kasihan sama Said, Pak.
Dia nggak betah.
Makanya baru sehari dia itu minta dijemput.
Dan saya juga tidak bisa memaksakan kehendak saya, Pak.
Ada ono di aula.
Soalnya ini kebetulan.
Lagi datang kemari.
Dia lagi nyari dai cilik.
Buat mewakilin Kunanta.
Pengajian di pesantren-pesantren lain.
Positi, nih suara siapa ya?
Saya kayaknya baru denger ini.
Itu suara anak saya.
Bapak aja tahu.
Morotalnya aja.
Bikin saya terenyuh.
Udahlah, Pak.
Pikirin lagi dah.
Kalau Said mau pulang.
Saya aja ini yang tua merasa malu.
Mari silakan Pak, silakan Pak.